Rizik Sihab mengundang tamu untuk menghadiri peringatan Maulid Akbar sekaligus acara.
Pernikahan putrinya yang digelar di Petamburan, Jakarta Pusat. Panitia memastikan akan menerapkan
Protokol kesehatan pencegahan COVID-19 selama acara berlangsung. Petugas kelurahan juga menyebut
Telah berkoordinasi dengan panitia terkait penerapan protokol kesehatan ini. Ini juga dari
Kelurahan sudah disediakan toren-toren untuk mencuci tangan. Kemudian juga kita jangan.
Berjabatan tangan, jaga jarak. Terus juga kita ingatkan untuk selalu memakai masker. Jangan lupa.
Bawa masker. Namun panitia penyelenggara Maulid Akbar FPI tidak bisa memastikan berapa banyak.
Orang yang akan hadir dalam kegiatan pada Sabtu malam ini. Berdasarkan surat pemberitahuan yang
Diterima Kelurahan Petamburan.
Jakarta Pusat. Acara pernikahan Syarifah Najwa Shihab, putri keempat pemimpin FPI Rizieq Shihab.
Ini diperkirakan akan dihadiri 10.000 undangan. Padahal, meski Pemprov DKI Jakarta mengizinkan
Resepsi pernikahan digelar di gedung pertemuan pada masa perpanjangan PSBB transisi ini. Namun
Terdapat ketentuan jumlah tamu yang hadir. Dengan beberapa syarat ya, di antaranya adalah kapasitas 25.
Kapasitas gedung atau ruang pertemuan, dan pihak pengelola gedung diminta untuk mengajukan proposal.
Kesehatan. Bahkan epidemiolog menilai ketentuan jumlah tamu versi Pemprov DKI tersebut masih
Membatasinya dalam persen, membatasi dalam jumlah saja.
Bagaimanapun, acara pesta pernikahan yang digelar di tengah masa pandemi beresiko menjadi klaster penyebaran COVID-19.
Kasus yang terbaru terjadi di Sragen, Jawa Tengah.
Seorang mempelai pengantin dan kedua orang tuanya meninggal dunia akibat COVID-19 usai menggelar pesta pernikahan.
Ketiganya meninggal secara berurutan pada Kamis 5 November, Jumat 6 November, dan Senin 9 November minggu kemarin.
Menurut keterangan Kepala Desa Wonorejo Edi Subagio, pernikahan tersebut diselenggarakan secara sederhana pada Sabtu 24 Oktober lalu.
2 hari sebelum pernikahan, pengantin itu baru pulang dari Jakarta dan sempat ke dokter karena mengeluh sakit.
Ia diminta menjalani rawat inap tapi menolak karena hendak menikah.
Sebelumnya pada akhir September, seorang warga Coyudan, Temanggung, Jawa Tengah meninggal dunia akibat positif COVID-19.
Setelah menghadiri hajatan di Cirebon.
Sementara sebanyak 19 orang lainnya yang ikut dalam rombongan juga terkonfirmasi positif dan harus menjalani karantina di Balai Latihan Kerja Maros.
Sedangkan dua orang lainnya menjalani karantina mandiri.
Tim Liputan, CNN Indonesia.